Bapak nggak kerja, tapi punya usaha.
Bikin kicimpring yang ngawasin semua kerjaan ada Om Cecep.
Yang ngurusin produksi ada Cemumun sama yang lain.
Yang nganter ke toko-toko ada Sukanta.
Yang ngurus jualan sama promo ada Irin.
Kalau bapak ke sana nggak ada.